Sementara itu, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono Kamis siang menyatakan Partai Demokrat prihatin atas penangkapan kadernya Gubernur Papua Lukas Enembe oleh KPK.
Partai Demokrat tetap akan memberikan doa dan dukungan kepada kader mereka, Lukas NMB, khususnya dalam masa pengobatan yang tengah dijalani sembari mengikuti proses hukum yang berlaku.
AHY juga mengimbau masyarakat Papua untuk tetap tenang dan mengikuti proses hukum yang sedang berjalan. Kami ingin meyakinkan setiap orang, setiap warga negara memiliki hak.